Itu bagian yang pertama.
Yang kedua, tadi sudah dikemukakan dengan sangat baik soal diskresi.
Diskresi ini selalu dijadikan dasar dan dibuat menjadi bagian yang lazim dilakukan oleh teman-teman di KPU.
Dan surat edaran yang dibuat untuk menindaklanjuti putusan KPU itu.
Tadi disebutkan tidak boleh dijadikan dasar sebagai diskresi.
Kalau itu dijadikan sebagai dasar diskresi.
Dan dipaksakan itu apa akibat hukumnya?
Apakah diskualifikasi terhadap calon calon tertentu yang tidak memenuhi syarat itu bisa dilakukan?
Pak Refli ada? Silakan.
Iya, tadi saudara mengatakan bahwa penetapan Gibran itu adalah pelanggaran dari sudut hukum administrasi.
Pertanyaan saya, seandainya pelanggaran ini tidak disengketakan.
Apakah kemudian pelanggaran tersebut kemudian dianggap menjadi sah?
Termasuk misalnya tidak dan apakah masih bisa dipersoalkan di institusi seperti Mahkamah Konstitusi ini?
Terima kasih kepada saudara ahli.
Sebelum kami mengajukan pertanyaan, akan kami bacakan rumusan pasal.
Di dalam Peraturan KPU Nomor 19 Tahun 2023 tentang pencalonan serta pemilu presiden dan wakil presiden.